Kebakaran terjadi di Gedung Kejaksaan Agung Jalan Sultan Hasanuddin Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Hingga saat ini api masih berkobar.
Dan kita coba untuk terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Tika Beremau, yang ada di sana.
Oke, sembari menunggu kita bisa melihat bagaimana visual yang Anda saksikan saat ini.
Bahwa api masih terus berkobar, membumbung tinggi dengan kepulan asap yang kita bisa lihat cukup besar.
Kobaran api yang membakar gedung Kejaksaan Agung yang berada di Jalan Sultan Hasanuddin, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Terlihat.
Dan lalu lintas masih terlihat berlangsung seperti biasa.
Mungkin kita juga bisa nanti menanyakan bagaimana.
Lokalisir tempat kejadian kebakaran ini kepada pihak-pihak yang saat ini masih terus berupaya memadamkan api.
Kita mendengar sirine dari sejumlah mobil pemadam kebakaran yang berusaha terus mendekati lokasi kejadian kebakaran ini.
Untuk melakukan pemadaman api yang masih terus berkobar di gedung Kejaksaan Agung.
Yang berada di Jalan Sultan Hasanuddin, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Bang, bang, awas bang. Ya, inilah kobaran api yang masih terus membumbung, membakar.
Gedung Kejaksaan Agung. Kita masih menunggu konfirmasi dari pihak terkait.
Bagaimana kronologi kejadian kebakaran ini terjadi dan kita ketahui bahwa gedung ini memiliki sejumlah lantai dengan fungsi masing-masing.
Dan ruang kerja masing-masing, apakah kemudian ini bisa kita konfirmasi gedung atau ruang apa saja yang terbakar dari kejadian ini?
Kita masih menunggu.
Bagaimana konfirmasi dari pihak terkait? Kita lihat kobaran api masih terus membakar gedung kejaksaan ini.
Dan upaya pemadaman juga masih terus terjadi atau dilakukan oleh pemadam kebakaran yang kita ketahui dan kita lihat sudah berada di lokasi kejadian.
Yan.

Konfirmasi lebih lanjut bagaimana situasi terkini dari gedung Kejaksaan Agung yang terbakar.
Saat ini produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kaffi, berada di sana. Selamat malam.
Ya, kita masih menunggu untuk tersambung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kaffi yang ada di lokasi kejadian saat ini.
Selamat malam, Raffi.
lebih.
Ya, sepertinya belum terjadi, belum terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kahfi.
Yang saat ini sudah berada di lokasi kejadian.
Dan seperti yang kita lihat bersama, visual di televisi Anda ini memperlihatkan bagaimana kobaran api yang sangat besar bisa kita katakan.
Membakar sejumlah ruangan yang ada di gedung Kejaksaan Agung yang berada di Jalan Sultan Hasanuddin, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Dan tentu kita berharap upaya pemadaman terus dilakukan.
Apakah kemudian juga lokalisir kawasan di sekitar gedung ini juga sudah dilakukan?
Untuk mengantisipasi hal-hal yang tidak diinginkan.
Karena kita tahu bagaimana situasi di sana merupakan jalur lalu lintas yang cukup padat.
Berdekatan dengan sejumlah pusat perbelanjaan.
Dan kita coba kembali untuk terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Raff Raff Kaffi yang ada di kawasan gedung Kejaksaan Agung.
Selamat malam, Raff.
Ya, selamat malam Ferdi.
Raff Raff, gambarkan kepada kita bagaimana situasi terkini di sana.
Apa yang bisa Anda sampaikan secara rinci terhadap kejadian yang sedang berlangsung saat ini?
Ya, dari sejak informasi adanya kebakaran di gedung Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Di sekitar lantai 5 dan juga lantai 6.
Kemudian api sudah merambat ke hampir sebagian gedung.
Yang saat ini apinya juga masih terus berkobar.
Dari pihak suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Selatan.
Ini mereka masih memberikan atau masih
Mencoba untuk memadamkan api yang sudah.
Melahap sebagian dari gedung.
Terdengar memang, Ferdi dan juga pemirsa.
Ada benda-benda yang jatuh.
Ini diperkirakan adalah seperti misalnya plafon.
Kemudian juga benda benda lain seperti freon.
Terdengar sedikit ada ledakan.
Yang terdengar beberapa kali.
Dan yang dikhawatirkan adalah memang di depan gedung kejaksaan ini.
Ada banyak pohon, kemudian juga ada banyak kain-kain.
Seperti misalnya bendera bendera.
Kemudian juga umbul-umbul.
Yang dikhawatirkan.
Bisa menyebar begitu.
Dan ada sekitar 6 atau 7 unit.
Mobil pemadam kebakaran ini juga sudah dikerahkan.
Mereka sepertinya menggunakan strategi untuk menggunakan.
Semacam penyemprot air begitu yang lebih tinggi.
Untuk memadamkan api di gedung yang lebih tinggi.
Di lantai yang lebih tinggi maksud saya begitu.
Dan salah satu caranya lagi adalah.
Pendinginan begitu atau membasahi sebagian gedung.
Agar api tidak bisa merembet ke bagian gedung yang lain.
Ini merupakan salah satu cara yang dilakukan oleh pihak.
Pemadam kebakaran.
Dari sisi lalu lintas di Jalan Sultan Hasanuddin sendiri,
Sejak pukul 7.30 tadi.
Memang sudah ada blokade arus lalu lintas.
Baik yang menuju ke Blok M maupun yang dari Blok M.
Dan ini memang masyarakat juga sepertinya belum ada perimeter keamanan.
Yang diberikan oleh pihak keamanan secara lebih detail begitu.
Atau lebih tegas terlihat banyak masyarakat yang memang.
Saat ini masih melihat kejadian kebakaran ini begitu, Ferdi.
Ya, Raff Raff, sebelum lebih lanjut kita ingin memastikan.
Apakah ada laporan korban jiwa dari kejadian ini?
Ya, sampai sejauh ini memang masih belum ada.
Informasi yang begitu rinci apa penyebab dari kebakaran ini.
Dan berapa korban jiwa yang dilaporkan terkait insiden kebakaran di gedung kejaksaan ini.
Yang kita dapat memberikan informasi adalah Ferdi, selain perimeter keamanan.
Juga yang masih belum begitu terlihat ketat begitu.
Ini juga masyarakat sepertinya sudah merasakan dampak dari panasnya api.
Yang mungkin sekitar berjarak.
Lebih dari 30 sampai 40 meter dari lokasi kejadian.
Kami dari teman-teman wartawan, kemudian juga banyak warga yang juga datang ke sini.
Itu juga tadi juga merasakan hawa yang cukup panas begitu.
Ini menandakan bahwa api yang tadinya berkobar itu.
Sudah sangat besar sekali pengaruh panasnya begitu ini.
Dan dapat Anda lihat di layar ini bahwa.
Api juga sebagian juga.
Masih membakar bagian di dalam gedung yang lebih.
Istilahnya lebih menjorok ke arah ke dalam gedung begitu.
Ada sedikit ledakan yang saya lihat, kemudian juga suara-suara dentuman.
Sepertinya saya duga ini adalah.
Jatuhnya plafon begitu dan juga.
Ada barang-barang elektronik begitu yang meledak begitu di dalam gedung itu sendiri. Ferdi.